Inilah video yang direkam petugas pemadam kebakaran dan penyelamatan Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Saat menjalankan proses evakuasi terhadap Yuliana.
Warga desa Sukamulyo, Gresik, Jawa Timur usai melahirkan di lantai dua rumahnya.
Diketahui, peristiwa ini terjadi Rabu kemarin.
Evakuasi berjalan dramatis lantaran Yuliana terpaksa diturunkan dengan menggunakan alat skywalker.
Milik Dinas Perhubungan Kabupaten Gresik karena tangga di rumahnya dalam kondisi korosi.
Usai diturunkan dari lantai 2 rumahnya, Yuliana beserta bayinya langsung dibawa ke Puskesmas Sukomulyo.
Untuk perawatan lanjutan.
Proses evakuasi ibu melahirkan ini didampingi bidan dan juga dokter puskesmas.
Yang ikut menangani proses persalinan.
Itu di lantai 2.
Kami bergegas naik langsung ke lantai 2, akan tetapi saat kami naik tangga itu rapuh.
Sehingga kami pelan-pelan menuju ke sana.
Nah, setelah itu kami sampai di kamar pasien tersebut dan kami sedang melihat bahwa pasien tersebut.
Dalam posisi inpartu atau pasien yang mau melahirkan.
Akhirnya kami segera menghubungi PSC, kemudian kami minta bantuan untuk dibantu.
Agar dikirimkan damkar untuk membantu proses evakuasi.
Ibu dan bayinya.
Ibu dan juga bayinya dalam kondisi sehat dan selamat.
Dan saat ini sudah ditangani oleh tim kesehatan puskesmas.
Lima rumah di kawasan padat penduduk di Jalan Kampung Melayu Kecil, Tebet, Jakarta Selatan.
Kamis pagi ludes terbakar.
Petugas pemadam kebakaran Jakarta Selatan yang tiba di lokasi bersama warga berupaya memadamkan api.
Agar api tidak merambat ke bangunan lainnya.
Belum diketahui pasti apa penyebab dari kebakaran ini.
Diduga dari hubungan arus pendek listrik pada salah satu bangunan rumah.
Sementara itu, akses yang sempit menuju lokasi membuat petugas sempat kesulitan menjangkau titik api.
Terbakar adalah bangunan rumah tinggal, yaitu rumah sangat padat hunian.
Diduga sementara dari arus pendek listrik.
Tak ada korban jiwa maupun luka dalam peristiwa ini.
Setelah menerjunkan 26.
Unit mobil pemadam dan 120 personil, api baru berhasil dipadamkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.